Selamat malam. Kegaduhan masih menjadi hidangan utama dari politik di tanah air.
Perdebatan antar kubu yang bersaing di pemilu 2019 memanas.
Mendahului agenda debat antar kandidat capres-cawapres yang secara formal baru akan pekan depan oleh Komisi Pemilihan Umum dilaksanakan.
Jelang debat perdana, ada pihak yang dituding menghindari debat dan ada pula yang dianggap khawatir hingga harus menuntut kisi-kisi pertanyaan dibocorkan.
Saling tuding menjadi liar hingga pemerintah mengungkap kekhawatirannya di publik bahwa ada manuver.
Berbahaya untuk merusak kredibilitas Komisi Pemilihan Umum sebagai penyelenggara pemilu.
Benarkah sampai separah itu?
Kami akan mengulasnya malam ini. Saya Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan AFD Now.
Benarkah ada upaya mendiskreditkan penyelenggara pemilu?
Kami akan membahasnya bersama para narasumber yang telah hadir di studio, Usman Kansong,
Direktur Komunikasi Politik Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Daniel Azhar Simanjuntak, Koordinator Jurubicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Wahyu Setiawan, Komisioner Komisi Pemilihan Umum.
Dan Titi Anggraini, Direktur Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem.
Selamat malam Ibu, Bapak-bapak.
Sebelum kita mulai, mari kita dengarkan.
Seperti apa tudingan?
Ada upaya mendiskreditkan.
KPU dari pemerintah. Kita saksikan bersama.
Demokrasi kita tidak boleh dicederai oleh siapa pun.
Karena kita menginginkan bahwa demokrasi dari waktu ke waktu semakin sehat, semakin baik.
Untuk itu maka kita semuanya harus bermain pada rule yang benar.
Rule yang benar.
Jangan ada sebuah upaya ini udah.
Jelas ini sudah upaya yang saya ikuti dari waktu ke waktu ya.
Upaya penggiringan secara sistematis menuju kepada arah.
Di mana nanti publik digiring untuk tidak percaya.
Kepada penyelenggara pemilu.
Negara tidak boleh membiarkan kegiatan-kegiatan yang ingin melemahkan.
Karena apa pun KPU ini ada penyelenggara pemilu, penyelenggara pilkada, penyelenggara pilpres, penyelenggara pilihan legislatif.
Kita akan memulainya dengan Komisioner Komisi Pemilihan Umum.
Pemerintah tadi, Pak Muldoko dan Pak Jokowi secara eksplisit mengatakan itu.
Apakah itu yang dirasakan oleh KPU?
Sebelumnya saya merespon bahwa beberapa hari sebelum pemerintah menyampaikan informasi tersebut.
KPU sudah mendahului sebenarnya.
Beberapa komisioner, ketua KPU, saya menyampaikan di salah satu media bahwa.
Kita menangkap ada gejala delegitimasi pemilu 2019.
Narasi lengkapnya kurang lebih adalah.
Sebagai penyelenggara pemilu, tentu saja KPU terbuka terhadap kritik.
Bahwa pandangan-pandangan mengkritik, memberi saran, memberi masukan.
Kami sudah membuktikan bahwa.
Kita tidak anti kritik.
Kita terbuka terhadap kritik.
Tetapi tentu saja hal yang berbeda apabila kemudian fenomena yang terjadi adalah.
Serangan hoak yang luar biasa.
Hoak misalnya, pertama yang paling menghujam ulu hati kita.
Karena itu menyangkut mengganggu profesionalisme kita adalah misalnya ada hoak 7 kontainer.
Berisi surat suara yang sudah tercoblos salah satu pasangan calon.
Menurut saya ini yang kami namai, ini tampaknya gejala untuk.
Mendelegitimasi pemilu 2000.
Kami percaya, kami semua berkomitmen yang sama antara TKN 01 dan BPN 02.
Untuk bersama-sama memerangi hoak.
Sehingga kita tentu saja.
Juga berupaya melindungi masyarakat untuk mendapatkan informasi yang benar tentang pemilu.
Sekarang ini beredar hoak yang dalam versi yang lain, misalnya tentang audit teknologi informasi KPU.
Misalnya seperti itu, audit komputer yang digunakan oleh KPU.
Karena ini kan ada manipulasi.
Ini isu terus bergeser, terus berkembang.
Yang menurut pandangan kami tampaknya ini pasti diproduksi oleh pihak-pihak yang secara sistematis membuat itu.
Dan pasti pihak-pihak itu pihak-pihak yang ingin mengganggu pemilu.
Oke, tidak kredibel, tidak legitimate harapannya orang-orang yang melakukan gangguan itu.
Ujungnya apa kalau kayak gitu?
Ujungnya adalah pemilu ini tidak akan bermakna tanpa kepercayaan masyarakat.
Sebagus apa pun pemilu.
Tetapi kalau masyarakat tidak percaya, ini membahayakan proses pemilu itu sendiri.
Oleh karena itu tampaknya pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab itu menyerang pada posisi yang tepat.
Membangun ketidakpercayaan di tengah-tengah masyarakat.
Ini persoalan besar menurut saya.
Oke, saya ke BPN sekarang.
Bung Daniel, Anda percaya bahwa ada gerakan sistematif?
Sistematis, terstruktur, saya nggak tahu masif atau tidak, terhadap kredibilitas KPU untuk mendelegitimasi hasil pemilu?
Pertama begini, Mas Bang Ginting.
Kami di BPN tentu berkepentingan untuk memastikan menang dalam pemilu ini.
Nah, untuk menang tentu kita butuh kepercayaan publik.
Kita juga butuh instrumen yaitu penyelenggara pemilu.
Yang juga dipercaya oleh publik.
Oleh sebab itu kalau ada delegitimasi terhadap KPU, tentu kami juga rugi dalam posisi ini.
Karena ketika kami menang justru publik tidak percaya dengan kemenangan kami itu.
Nah, itu catatan pentingnya.
Jadi tidak mungkin misalnya BPN dalam posisi ingin mendelegitimasi KPU.
Karena itu juga terkait dengan kepentingan kami untuk mendapat kepercayaan publik.
Yang juga produk salah satu kepercayaan publik itu adalah KPU.
Kemudian kedua, harus dibedakan delegitimasi, upaya delegitimasi dengan kritik.
Nah, itu harus dibedakan.
Misalnya saya mengkritik teman teman di KPU.
Itu sebagai bentuk masukan, itu sebagai bentuk koreksi.
untuk menciptakan pemilu yang legitimat
Pemilu yang legitimate dan baik.
Jangan kemudian nanti digeser itu upaya delegitimasi.
Yang tidak sehat adalah kemudian.
Kalau pernyataan presiden.
Kemudian kalau pernyataan Pak Muldoko.
Ada pernyataan Mendagri.
Apalagi orang orang ini orang yang ikut bertarung dalam kompetisi politik ini.
Seolah olah yang mendelegitimasi itu adalah pihak oposisi BPN.
Nah, itu yang tidak sehat.
Bagi saya ini berbahaya, itu berlebihan.
Ada tudingan seperti itu?
Ya tudingannya kan akhirnya ke situ.
Seolah olah yang melakukan delegitimasi itu adalah BPN.
saya berikan contoh ya
Itu letterlek atau itu kemudian merasa BPN merasa.
Sama ketika kemudian kita menyebut ada potensi kecurangan. Pak.
Pak Muldoko, Pak Jokowi berulang kali lah.
Ini kan seolah olah menuduh pemerintah.
Tapi kemudian terjemahan yang jelas dibaca oleh publik.
Jelas mereka menuduh kami di BPN.
Tidak sehat bagi saya.
Apalagi kemudian nanti semua kritik.
Diungkap menjadi kata-kata delegitimasi.
Semua kritik itu dirubah menjadi ini pernyataan hoax.
Semua kritik itu dinyatakan sebagai kebohongan.
Itu yang saya pikir berbahaya.
Jadi ada baiknya.
Ini bagi saya ini bukan kegaduhan ya.
Dalam konteks misalnya ada dialektika yang keras di KPU dengan TKN.
Itu bagian dari demokrasi itu sendiri.
Tidak ada yang berlebihan di situ.
Dia berlebihan ketika kemudian muncul tuduhan tuduhan tadi.
Jadi ini yang menurut saya kalau ada kritik yuk kita perbaiki sama sama.
Kita lakukan proses dialektika yang panjang.
Oke, saya potong sampai di situ, Bung Daniel.
Kita akan saksikan bersama ini keterangan atau statement yang keluar dari kubu lawannya Bang Daniel.
Kita tahu bahwa KPU ini adalah lembaga independen.
Lembaga yang tidak bisa diintervensi oleh siapa pun.
Dan bahkan di dalam proses pengambilan keputusan KPU.
Itu melibatkan semua pihak.
TKN terlibat di situ.
BPN juga terlibat di situ.
Dan diputuskan secara bersama-sama.
Nah, tetapi kami melihat justru sebaliknya.
Apa yang sudah disepakati oleh KPU.
Itu kemudian di luar berkoar-koarnya lain.
Kami melihat bahwa ini adalah upaya yang sangat sistematis ya.
Terstruktur dan masif yang dilakukan oleh pihak sebelah.
Untuk melakukan delegitimasi terhadap penyelenggara pemilu.
Gimana tanggapan pihak sebelah?
Rumah sebelah-sebelahan aja berantem terus nih.
Jadi kan tuduhannya jelas. Jadi.
Kemudian sistematika menuduh delegitimasi itu.
Juga bersaut ke presiden, bersaut ke Mendagri, bersaut kepada KSP.
Jadi apa gendangnya jelas.
Seolah-olah ingin menuduh kami melakukan delegitimasi. Jadi.
Jangan semua kemudian narasi kritik.
Itu kemudian dialamatkan sebagai upaya delegitimasi.
Hoax, kebohongan dan sebagainya.
Ini bagi saya tidak sehat.
Ini bagian dari proses dialektika saja.
Bang Usman, silakan tanggapi.
Ya, saya kira justru yang sering dituduh kita.
Dalam kasus hoax kontainer.
Itu kan coblosnya nomor satu.
Kedua, kemudian soal tadi KPU sudah menjawab.
KPU sudah bisa membedakan antara kritik dengan hoax.
Kritik dia terima, hoax tentu saja tidak bisa diterima.
Yang tadi disampaikan, upaya delegitimasi pemilu itu adalah lewat hoax.
Bukan lewat kritik.
Justru kami yang sering menjadi sasaran.
Kotak suara kardus.
Ya kan? Kemudian.
Nggak berani visi misi.
Nggak berani visi misi.
Bocoran menguntungkan kami katanya begitu.
Kan justru kami yang sering dituduh.
Kemudian KPU bisa memperpanjang lagi daftarnya.
Yang kemudian setelah dicek.
Orang gila 14 juta.
Itu kan jelas pihak yang bicara itu siapa.
Pihak yang bicara itu siapa?
Kemudian kan tentu saja petahana itu.
KPU dianggap berpihak kepada petahana.
Itu dituduh lagi kita.
Iya kan, kita dituduh lagi.
Kemudian ya sudah KPU, petahana, kemudian BPN, TKN.
Ya seterusnya begitu.
Nah, jadi saya kira.
Arahnya mau ke mana?
Kalau menurut TKN?
Ya, kalau kami melihat.
Ya, saya kira betul.
Tadi memunculkan ketidakpercayaan.
Yang ujungnya bisa lebih parah lagi.
Iya kan, seperti itu.
Nah, kalau kami justru sebaliknya.
Yang dilakukan oleh siapa pun.
Yang mencoba mengganggu jalannya pemilu ini.
Adalah sebetulnya mental mereka yang.
Sudah tidak punya harapan lagi untuk menang.
Jadi istilah saya.
Ini langsung langsung.
Menuduh, Mas. Lo nggak ya?
Itu tuduhan serius loh.
Pernyataan Mas apa.
Mas Usman itu tuduhan serius.
Tidak sehat bagi saya.
Ini bisa dilakukan oleh siapa pun.
Misalnya kalau saya gunakan kata-kata begini.
Kekuasaan itu bisa menggunakan.
Semua infrastruktur yang ada.
Kan bahasa begitu bisa, Mas.
Jadi kalau kemudian tuduhan yang Anda alamatkan.
Orang yang nggak punya harapan menang.
Siapa pun bisa melakukan itu loh.
Jadi hati-hati dengan kebiasaan menuduh itu.
Ya, Anda biarlah justru ya, bukan menuduh, kebiasaan juga. Anda
Coba lo perhatikan.
Kalau itu sudah kami sampaikan. Saya secara pribadi Tidak.
Sudah kami sampaikan di dialog lain.
Ya Anda secara pribadi.
Kita bukan pribadi kan.
Jadi tradisi menuduh itu.
tidak perlu dikembangkan
Menuduh.
Tadi sudah saya
Bahasa Anda itu loh.
Yang berkompetisi kita berdua.
Bukan yang lain.
Ya memang itu sudah kita sampaikan di dialog lain juga.
Ini kan kayak seperti permainan sepak bola.
Orang bikin meme-nya Kiai Ma'ruf.
Dalam waktu singkat itu ditangkap.
Ini udah bertahun-tahun tidak selesai, Mas.
jangan lupa di tonton
Fenomena ini agak menarik untuk dicermati ya.
Karena kalau kita balik lagi ke 2004.
Itu lebih kepada sosok sosoknya.
Dikejar soal HAM di Pak Prabowo.
Di Pak Jokowi misalnya dipertanyakan.
Ini lebih kepada hal yang lebih besar lagi.
Wacana delegitimasi pemilu dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda melihat ini?
Kalau 2014 itu kan kompetisi yang kita repetisi lagi.
Jadi relatif kalau bermain isu kandidat.
Ya isunya akan itu-itu saja.
Karena aktornya sama.
Nah, oleh karena itu ada pergeseran.
Kemudian sasaran-sasaran dari target.
Karena kalau mau nyasar aktor pemilunya.
Ya itu sudah.
Karena yang disampaikan narasinya repetisi dari yang itu-itu juga.
Nah, kemudian kenapa pemilu yang
Kenapa KPU yang menjadi sasaran?
Karena KPU ini aktor utama.
Dia mengakses pada pembuatan kebijakan.
Mengakses proses pemilu untuk menentukan hasil.
Nah, ketika bisa dibangun konstruksi bahwa KPU-nya.
KPU nya tidak kredibel.
KPU nya tidak mampu mengelola pemilu.
Maka dia bisa kemudian dinarasikan secara lebih konspiratif begitu.
Karena KPU itu aktor utama di dalam proses kompetisi.
Nah, dan ini bertemu dengan fanatisme dan afeksi politik yang berlebihan.
Jadi ketika kemudian fanatisme.
Karena rindu dendamnya itu 5 tahun ya?
Rindu dendamnya 5 tahun.
Dan jangan lupa di antara itu kita ada Pilkada DKI Jakarta.
Ada juga pertarungan kompetisi lokal yang merepetisi itu, misal Pilkada Jabar.
Pilkada Jawa Tengah.
Jadi itu kemudian terakumulasi dalam pemilu 2019.
Yang sebenarnya bibit itu sudah ada dari 2000.
Bukan yang pertama.
Kasus misalnya sebut saja Pak Hadar Nafis Gumai.
Yang dituduh membocorkan pertanyaan debat. Gitu.
Dalam pertemuan yang hanya sekitar berapa detik tiba-tiba.
Pertemuan kebetulan, Mbak.
Dan itu sudah diklarifikasi oleh DKPP.
Lalu Pilkada DKI Jakarta juga hal yang demikian.
Karena kemudian polarisasi itu.
Menjadi tumpukan dari emosi yang begitu apa ya.
Terakumulasi, akhirnya dicarilah target baru.
Yang bisa makin memperkuat tumpukan emosi dan fanatisme serta afeksi politik itu.
Dan kadang-kadang yang dirugikan adalah.
Tetapi ya itu karena.
Fanatisme dan afeksi politik itu tidak bisa dikendalikan.
Akhirnya kan nyerempet-nyerempet dan merugikan juga.
Orang yang terafiliasi pilihan politik.
Pada si aktor pembuat hoax itu.
Ada dua isu sebenarnya di sini soal hoax.
Yang entah siapa pelakunya.
Sudah ketahuan. Sudah diperiksa ya, sudah ada ya.
Tapi kan ini kan di antara dua pihak ini.
Kemudian apakah itu terafiliasi?
Kepada salah satunya kan kita belum tahu.
Ya, sudah ada indikasi sebetulnya.
Ya disebutkan saya kira sudah banyak di dalam pemberitaan kan begitu.
Lah orang yang ditujukan kami kan gitu.
Jadi kalau misalnya ini
Indikasinya bukan kami yang bikin itu.
Ya, jadi saya sepakat tadi disampaikan Mbak Titi.
Memang apa yang harus dikoreksi itu adalah.
Kompetisi politik ini yang panjang mulai DKI.
Sistem kita yang terlalu panjang kampanyenya dan sebagainya.
Ada polarisasi yang sangat kuat dalam politik.
Sehingga menyimpan dendam politik.
Karena kalau biasanya tradisi politik kita seharusnya ada di tradisi kompetisi antara elit.
Kemudian selesai kompetisi itu ya sudah selesai.
Ini sampai dendam sampai ke bawah.
Nah, kemudian ketika muncul kompetisi baru.
Kompetisi yang lain lagi.
Dendam itu masih terbawa.
Di kalangan elit tidak ada masalah.
Tapi di kalangan bawah jadi masalah.
Dendam itu muncul dan kompetisi itu muncul.
Dan setiap orang.
Baik itu di kubunya TKN maupun kubu kami.
Semuanya bisa mengendalikan orang-orang di tingkat level bawah itu.
Itulah kemudian terjadi hoax dan segala macam ini.
Nah, ini yang menurut saya kuncinya adalah di penegakan hukum.
Penegakan hukum itu harus adil.
Kalau kemudian yang melakukan pelanggaran hukum itu ada di.
Pihak BPN, silahkan ditindaklanjuti.
Atau sebutlah mereka pendukung Prabowo.
Tindak secara hukum.
Jangan sampai kemudian ketika di pihak TKN melakukan pelanggaran hukum.
Atau saya nggak menyebut pihak TKN.
Atau pendukung Pak Jokowi.
Ditindak juga secara hukum dengan cepat.
Jadi ketika ketidakadilan itu masif.
Yang akan terjadi.
katanya apa ketidakadilan
Banyak sekali, Mas.
Saya anda satu ya.
Ada seorang namanya Ade Armando.
Ada itu pakai baju Santa Claus.
Itu sudah 2 tahun yang lalu.
Kemudian ada orang bikin meme-nya Kiai Ma'ruf.
Dalam waktu singkat itu ditangkap.
Ini udah bertahun-tahun tidak selesai, Mas.
Anda melihat ada ketidakadilan yang masif kok ditunjukkan.
Atau lihatlah hoax.
Hoax yang kemudian.
Atau sebut ada seorang yang menghina Pak Prabowo.
Banyak yang datang dan ditindak secara cepat.
Tiba-tiba orang yang menghina Jokowi dengan cepat ditindak.
Jadi keadilan hukum itu penting sekali.
Supaya kemudian konflik di tingkatan grassroots.
Itu tidak kemudian memuncak.
Tidak kemudian tersimpan dengan jumlah yang besar.
Ini agak melebar, tapi saya berikan kesempatan kepada Bang Usman menanggapi.
Sama pendapat saya.
Kasus Ade Armando itu tidak ada kaitannya dengan pemilu saat ini yang sedang kita bicarakan.
Nggak, saya bicara tentang akar tadi yang dijelaskan Titi.
Nah, kemudian saya kira itu juga sudah ada argumentasi hukumnya lah.
Kita juga jangan prejudice, jangan berprasangka buruk bahwa polisi tidak menangani itu.
Segala sesuatu yang tidak kita ketahui bukan tidak terjadi.
Ya bisa saja ada, tapi kita tidak tahu.
Itu diselidiki, itu disidik.
Saya kira fair fair saja begitu kan.
Ya kalau ada persoalan ya disampaikan ke salurannya.
Bisa melalui pra peradilan, bisa melalui lain-lain kan mekanismenya sudah kita ada.
Kita sepakat dengan itu.
Jadi saya kira ya tidak bisa juga, tidak fair juga.
Itu kan artinya juga balik lagi menuduh adanya ketidakadilan dalam proses hukum dan konspirasi tadi itu.
Ini melebar sih sebetulnya.
Itu enggak sama sekali tidak melebar.
Kita harus melihat rootnya loh, akar masalahnya.
Akar masalahnya muncul salah satunya ketidakadilan itu.
Dan itu telanjang loh, tiap hari bisa kita lihat. Saya pikir itu.
Pada saat KPU siap memfasilitasi.
Ternyata tim kampanye nasional 01 ataupun Badan Pemenangan Nasional 02 itu memutuskan.
Oke, kita masuk ke cerita soal debat. Ada.
Ada banyak sekali isu soal ini.
Soal visi misi yang tadinya mau dilaksanakan akhirnya nggak jadi, kemudian ramai.
Kemudian bocoran kisi-kisi yang rasanya waktu itu sempat dimention dalam rapat KPU.
Tapi kemudian akhirnya ramai.
Termasuk juga kalau nggak salah hal-hal yang cukup nggak terlalu signifikan.
Tapi memang apa namanya fundamental seperti misalnya pemilihan moderator dan lain sebagainya gitu ya.
Mbak Titi dulu deh barangkali menanggapinya kayak gimana.
Tadi kebetulan karena Pak Wahyu sudah mengawali siap dikritik.
Jadi ini mungkin ini bukan hoax ya.
Ini evaluasi catatan konstruktif untuk KPU.
Pertama, KPU harus betul-betul mengevaluasi untuk tidak menyampaikan berita informasi yang belum final.
Ataupun masih sepotong-sepotong.
Karena publik itu punya distingsi atau jarak pemahaman terkait dengan teknis kepemiluan dan aturan main.

dan yang bisa jadi yang menurut kpu sudah dikonsumsi
Sudah jelas sekalipun ditangkap tidak jelas oleh masyarakat.
Apalagi sebuah keputusan yang masih belum final, yang masih belum tuntas.
Jadi apa yang disampaikan kepada publik harus dulu solid, final, tuntas di dalam internal KPU.
Nah, ini yang termasuk soal penyampaian visi misi program.
Penyampaian visi misi program itu adalah additional services dari KPU atau layanan tambahan.
Karena yang wajib itu adalah yang difasilitasi KPU, pemasangan alat peraga, debat terbuka para pasangan calon, iklan di media massa cetak elektronik.
Tetapi kan masyarakat tidak bisa menangkap utuh.
Karena informasi itu bercampur dengan politisasi dan aksi-aksi politiking dari orang-orang yang punya kepentingan.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, aktor pemilu itu bukan hanya pasangan calon, tetapi juga pemilih.
kpu adalah regulator teknis yang mandiri
Adalah regulator teknis yang mandiri.
Dan boleh mengambil keputusan akhir atas penilaian yang menurut dia paling tepat untuk mengatur pemilu.
Nah, ketika dia punya konsep, punya desain, itu berasal murni dulu dari KPU.
KPU punya tawaran ini, lalu kemudian diskusikan dengan pemangku kepentingan.
Dan itu bukan hanya peserta pemilu.
Yang kami lihat dari proses debat ini seolah-olah ada eksklusivitas forum antara KPU dan peserta pemilu.
Nah, di mana masyarakat?
di mana pemangku kepentingan
harusnya transparan menurut mbak titi
Harusnya kalau ada diskusi soal metodologi, metode, karena debat ini juga berdampak pada pemilih.
Libatkan setidaknya pemangku kepentingan yang menjadi bagian dari proses pemilu.
Ada misalnya pegiat pemilu di situ, media massa.
Dan memang agak mengejutkan soal pilihan metode debat ini seperti di luar pakem KPU.
Karena kenapa? Biasanya nih ya, kalau KPU mendiskusikan banyak hal, itu pasti ada uji publik.
Nah, ukuran untuk debat ini seolah olah ada ruang tertutup yang tidak bisa atau eksklusif dimasuki oleh pemangku kepentingan lain.
Nah, selain juga karena isu apa metode yang diintrodusir ini kan benar-benar baru.
Keluar dari pakem 2004, 2009, 2014, lalu juga pilkada, terakhir pilkada serentak 2018.
Ketika tidak ada kata sepakat, dikapitalisasi.
Mas Wahyu silakan.
Kami terima kasih sekali dari pandangan dari Mbak Titi sebagai salah satu pegiat pemilu.
Tentu saja sangat kami hormati.
Dan prinsipnya adalah debat itu kan 5 kali.
Prosedur tetap kami setelah debat pertama kita juga melakukan evaluasi.
Itu kita akan melibatkan semua pemangku kepentingan, termasuk representasi dari masyarakat.
Bisa NGO, bisa para tokoh, tentu saja peserta pemilu begitu.
Sehingga kita bersama-sama melakukan evaluasi guna menemukan konsep yang lebih baik.
Nanti debat kedua selesai, kita melakukan hal yang sama.
Terus menerus begitu sehingga kita selalu menuju ke arah yang lebih baik.
Tetapi sebagai bentuk pertanggungjawaban kami, kami dapat memberikan informasi begini bahwa.
Tepat yang disampaikan oleh Mbak Titi, informasi-informasi yang ditangkap masyarakat tampaknya sepotong-sepotong.
Karena dari awal tidak terbuka, kata Mbak Titi begitu.
Cuma derajat terbukanya itu kan tentu saja bisa diperdebatkan.
Teman-teman media juga ikut ya.
Tetapi hakikatnya terbuka.
Kami juga sangat terbuka terhadap masukan dari TV penyelenggara. Betul.
Jadi bagaimana agar debat ini substansial, menarik, sekaligus mengedukasi, kami minta banyak pandangan dari kalangan media.
Saya waktu itu juga ikut rapat terakhir kalau nggak salah.
Tapi kan banyak hal yang belum tuntas, termasuk kemudian akhirnya yang dipermasalahkan oleh kedua belah pihak soal visi misi.
Itu belum tuntas, akan dibicarakan.
Di kamar sendiri, bertiga maksudnya tiga pihak.
Kemudian juga soal moderatornya satu atau dua.
Apakah kemudian dilaksanakan debat terakhir kalau nggak salah tanggal berapa?
Itu kan dibicarakan bertiga begitu ya.
Itu termasuk dalam derajat yang memang harus close circuit gitu, tertutup.
Masih menyambung Mbak Titi.
Jadi kita kan, saya menggunakan terminologi sunnah dan wajib, Mbak Titi.
Jadi begini, yang wajib itu debat 5 kali.
Yang rencananya diadakan tanggal 9 Januari.
Kita menamai semacam prolog sebelum kegiatan debat itu dilaksanakan.
Dan itu jelas tidak diwajibkan dalam undang-undang.
Itu inisiatif siapa?
Inisiatif Tim Kampanye Nasional 01 dan BPN.
Dari awal tuh udah sepakat bahwa akan ada visi.
Bahwa KPU tentu saja berkepentingan ini bagus.
Maka KPU bersikap kami siap memfasilitasi.
Pada saat KPU siap memfasilitasi.
Ternyata tim kampanye nasional 01 ataupun Badan Pemenangan Nasional 02 itu memutuskan kami akan melaksanakan sendiri.
Dengan waktu dan tempat yang akan.
Kami tentukan sendiri tanpa fasilitasi dari.
Itu situasi yang terjadi.
Karena ada perbedaan.
Itulah kenapa kami terus terang keberatan dan kami punya kewajiban untuk meluruskan informasi kepada masyarakat bahwa bukan KPU yang membatalkan rencana kegiatan penyampaian visi misi program pada tanggal 9 Januari.
Tetapi TKN 01 dan BPN.
Yang memutuskan bukan membatalkan.
Memutuskan akan melaksanakan sendiri.
Fasilitasi dari.
Oke, silakan.
Ya, jadi saya kebetulan ikut di rapat yang kedua yang terkait dengan.
Pertama memang disepakati visi dan misi disampaikan.
Kemudian di rapat hari berikutnya saya datang karena bawa pesan Pak Prabowo bahwasannya di awal itu disepakati.
Bukan disepakati, nanti kita bahas pada minggu berikutnya.
Karena ada usulan, ada permintaan dari Pak Prabowo dan Bang Sandi bahwasannya visi misi itu nggak perlu disampaikan oleh tim sukses.
Tapi langsung disampaikan oleh.
Pasangan. Nah, itu yang kemudian dibahas.
Nah, namun kemudian tidak ada kata sepakat.
Kami tetap ngotot minta kesempatan selama 2 jam itu disampaikan langsung oleh capres dan cawapres.
Pak Prabowo dan Bang Sandi pada saat itu.
Tapi teman-teman TKN berkeberatan tetap ingin yang menyampaikan tim sukses.
Nah, karena tidak ada kata sepakat.
Karena kan KPU selalu keputusannya adalah kalau tidak sepakat ya sudah kita nggak bisa gitu, batal.
Karena itu memang tidak wajib.
Tetapi sepakat atau tidak sepakat, kalau yang debat akan kita laksanakan karena itu kewajiban kami.
Kalau debat berbeda ya.
Visi misi akhirnya karena kami minta tetap harus capres dan cawapres.
Sedangkan TKN minta tetap tim ses, maka dibatalkan.
Kenapa kami minta capres dan cawapres?
Karena kami menganggap banyak kritik dari media, banyak kritik dari para pihak termasuk Anda kan.
Bahwasannya banyak visi misi yang disampaikan oleh para capres itu tidak subtantif.
Penuh dengan sensasi.
Maka kemudian kami sampaikan waktu 2 jam ini itu adalah waktu yang baik.
Di mana capres dan cawapres.
Itu mengeksplorasikan visi misi mereka secara mendalam.
Bahkan kami sampaikan waktu itu saya langsung yang menyampaikan.
Bila perlu itu dihadirkan yang namanya para pihak.
Para pihak itu siapa?
Para ahli, orang dari kampus, kemudian dari pengamat, kemudian teman-teman mahasiswa.
Mereka bisa berdialog wartawan.
Mereka bisa langsung tanya kepada capres dan cawapres.
Jadi di situ istilah anak muda itu dikulik sedemikian rupa.
Karena Pak Prabowo dan Bang Sandi bersedia.
Secara langsung dikulik oleh masyarakat secara langsung selama 2 jam itu.
Tapi kemudian ya tidak sepakat ya akhirnya.
Bang Usman kenapa nggak sepakat?
Bang Usman kenapa nggak sepakat?
Ya, nomor satu karena itu bukan kewajiban.
Awalnya sepakat bahwa visi misi akan disampaikan.
Iya, tapi kami berkukuh bahwa yang menyampaikan adalah tim kampanye.
Kenapa bukan calonnya?
Karena ya itu tadi, bukan kewajiban.
Yang kedua, para calon capres itu juga akan menyampaikan visi misi di debat.
Menit pertama dalam 5 kali debat.
Kami pikir itu sudah cukup.
Panelis juga ada di situ nanti kan.
Walaupun menyampaikan pertanyaan saja.
Jadi jangan redundant lah ya.
Iya, jangan redundant.
Payung hukumnya itu juga.

panelis juga nampekan pertanyaan
Payung hukumnya ini apa ya misalnya?
panelis memang buat soal
Apakah payung hukumnya itu adalah dimasuk sosialisasi atau masuk kampanye atau masuk apa?
Pada waktu itu memang ada masukan dari bawah.
Betul, makanya itu masukan apa?
Kami mendiskusikan juga apakah boleh ketika misalnya apakah capres, cawapres, kemudian tim kampanye blocking di televisi.
Biar lebih luas lagi.
Belum ada aturannya.
Kalau Nggak boleh.
Jawabannya nggak boleh.
Itu kita tahu banget.
Town hall meeting misalnya.
Apakah itu termasuk rapat umum?
Nggak ada payung hukumnya yang bisa melegitimasi itu.
Oke, artinya soal calon kan yang dipermasalahkan ini kemudian dikapitalisasi entah oleh siapa pun yang mengatakan wah emang nggak mau tampil duluan apa segala macam.
Itu memang alasannya memang nggak wajib semata-mata itu aja?
Tidak wajib, sudah akan menyampaikan di dalam debat, payung hukumnya yang belum jelas.
Kalau visi misi kami sudah punya banyak kesempatan untuk menyampaikannya.
Misalnya lewat website, KPU juga ada di situ. Kemudian caleg kami juga bisa menyampaikan.
Capres kami juga sudah menyampaikan tidak lengkap, tetapi ada pesan-pesan tersebut di situ.
Misalnya ketika ketemu dengan.
misalnya ketika ketemu dengan
Wartawan, ketika ketemu dengan siapa pun begitu, masyarakat. Jadi saya kira.
Karena ini opsional seharusnya ya disepakati untuk tidak sepakat berarti.
Saya mau katakan begini, kenapa kemudian Pak Prabowo dan Bang Sandi meminta beliau langsung yang menyampaikan.
Karena dan itu paling strategis kalau kemudian difasilitasi oleh KPU.
Karena kepentingan kita, KPU, kepentingan kami ini bukan sekedar tentang apa.
Kompetisi pilpres ini saja, tapi kemudian meninggikan kualitas pemilu itu juga penting.
Salah satu meninggikan kualitas pemilu itu adalah masyarakat, publik itu mendapatkan informasi yang cukup dan banyak.
Dan punya kesempatan untuk bertanya, kemudian berdebat dengan calon.
Para pihak. Tadi kemarin kami sebutkan, saya sebutkan, ini kita undang semua orang-orang kampus yang bisa langsung berdialog.
Dan berdebat dengan capres begitu.
Nah, itu akan meninggikan kualitas pemilu.
Bayangan saya gini, KPU menyediakan fasilitas saja.
Kalau misalnya mau diundang, siapa yang diundang, pokoknya jam segini sampai jam segini bagiannya 01.
Jam segini sampai jam segini bagiannya 02.
Acaranya, tata caranya itu masing-masing aja.
Jadi kalau misalnya 02 maunya capres cawapres, ya monggo.
Tapi nggak sepakat juga TKN. Jadi gini loh, saya cerita sedikit.
Awalnya oke.
tapi kalau misalnya tkn enggak bersepakat
Oke, kalau gitu kita turunkan.
Silahkan teman-teman tim sukses saja, kami capres dan cawapres.
Tapi kemudian tidak sepakat.
Nggak mau. Kemudian akhirnya kami turun.
Kalau gitu ya sudah, kami awalnya nanti nyampaikan tim ses, tapi capres dan cawapres kami datang.
Nanti kemudian ikut berdialog.
Tapi TKN nggak mau.
Akhirnya sampai ke bawah, ya sudah, nggak jadi jadinya.
Karena TKN tidak bersedia.
Ya itu tadi alasannya.
Nggak wajib gitu kan.
Nggak ada payung hukumnya, belum jelas kan seperti itu. Ini optional.
Jadi saya kira daripada nanti muncul persoalan di belakang hari, ya sudah.
Dan kan begini, pada hari ini, sekarang ini, sebelumnya beberapa hari ini kan sebenarnya sudah disepakati.
Sudah disepakati, diserahkan kepada masing-masing.
Saya pikir ya sudah.
Clear kan itu.
Sekarang kita lanjutkan soal kisi-kisi. Kita dengarkan dulu kawannya Bang Usman bicara berikut ini.
Malah yang minta dikasih itu adalah dari BPN, dari 02.
Eh, 02 yang minta kisi-kisi. Kita oke.
Artinya kisi-kisi dikasih ke paslon.
Kisi-kisi itu maksudnya kisi-kisi pertanyaan di Kisi-kisi pertanyaan.
Berikan sebelum ini, sebelum debat.
Sebelumnya itu 02 minta nggak ada debat.
Nggak ada debat loh.
Nggak ada debat maksudnya bagaimana?
Nggak ada perdebatan. Jadi waktu di televisi itu.
Itu antar calon tuh nggak berdebat gitu.
Dia hanya jawab-jawab saja apa yang ditanya oleh moderator itu ditanya.
Dijawab, pendalaman saja gitu.
Itu yang kami tolak.
Jadi tadi bahwa kisi-kisi saja permintaan dari 01, 02 duluan.
Debat pun dihindari gitu loh. Itu pun dari 02, itu yang kami tolak.
Tapi kalau kisi-kisi oke deh.
Kawan-kawan ini ketika rapat dengan KPU.
Tidak ada masalah.
Tidak ada bantahan.
Seperti tadi disampaikan oleh Pramono ya.
Dari KPU bahwa di sana oke oke aja.
Tapi kok tiba-tiba keluar dari ruangan.
Di luar teriak-teriak bahwa ditolaklah ini dan sebagainya.
Jadi apa yang terjadi menurut Anda?
Cari sensasi dan mendelegitimasi KPU.
Oke, itu yang kedua.
Tadi Kang Aceh, sekarang Bang Arya.
Sebentar, saya minta maaf Mbak Titi.
Nanti Mbak Titi gongin aja ya.
Saya mulai lagi urutannya sama ke KPU dulu.
Soal kisi-kisi ada dua hal di sini.
Soal kisi-kisi sama ada debat nggak ada debat.
Gimana sebenarnya di rapat itu?
Pertama, kami harus sampaikan kepada masyarakat.
Bahwa KPU dalam menentukan konsep debat.
Kami tidak dalam posisi tunduk kepada TKN 01 ataupun BPN.
Bahwa kami mengundang para pihak untuk.

Tentu saja itu komitmen kami untuk melibatkan semua pihak.
Terkait dengan kisi-kisi soal.
Semua media itu sudut pandangnya pembocoran.
Itu kami keberatan.
Kalau pembocoran itu konotasinya negatif.
Mestinya tidak diberitahukan, tapi kami beritahukan.
Itu namanya pembocoran.
Kami jujur kepada masyarakat.
Kami jujur kepada semua pihak.
Bahwa konsep terbaik yang kami putuskan untuk debat pertama.
Adalah pertanyaan terbuka.
Yang dibuat oleh para panelis.
Abstraksi kisi-kisinya akan kita beritahukan.
Kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Kayak ujian sekolah lah. Apa.
Misalnya hukum Newton keluar apa enggak kira-kira gitu.
Hari sebelum pelaksanaan debat.
Tadi ada tuduhan serius dari Bang Arya Sinulingga.
Soal padahal yang minta kisi-kisi pertama itu.
Dan 02 yang teriak-teriak kenapa dibocorkan dan lain sebagainya.
Saya mau konfirmasi aja benar atau enggak itu.
Mungkin artikulasinya berbeda ya.
Saya dengan Mas Arya.
Kalau Mas Arya kan menggunakan kata minta.
Kalau saya menggunakan memang pada waktu itu.
pak priyobudi santoso itu memberikan masukan kepada kita
Kepada forum bahwa.
Bukan pada kisi-kisi langsung.
Bahwa bagaimana debat itu.
Tidak saling menista.
Menjaga kehormatan masing-masing.
Bagaimanapun pastilah pasangan tersebutlah yang akan dipilih oleh rakyat menjadi pemimpin kita.
Konteks menjaga martabat.
Tidak saling menista itu kemudian.
Artikulasikan lebih lanjut.
Dalam bentuk abstraksi.
Kisi-kisi soal itu diberitahukan secara resmi.
Kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Anda mengamini ini?
Nih saya jelaskan.
Jadi tidak dibocorkan. Yes.
Pertama, apa yang Diberikan.
Kemarin saya dialog dengan Arya juga kemudian.
Arya juga sudah, saya pikir sudah berkomunikasi dengan Mas Arya.
Yang lain lagi Aria Bima.
Jadi saya yang disampaikan Arya itu ngaco.
Mas Priyo juga ada sampaikan itu bohong.
Jadi yang disampaikan oleh Mas Priyo adalah pada saat itu tadi.
Pastikan dialog ini atau debat itu bermartabat.
Maka jangan sampai ada pertanyaan-pertanyaan yang dalam tanda kutip konyol.
Konyol itu misalnya.
Itu terjadi pada debat yang lalu.
Misalnya apa kepanjangan PPID?
Jadi jangan sampai nanti Pak Prabowo juga nanya.
Anda tahu nggak jenis-jenis senjata api dan itu?
Itu yang kemudian tidak, jangan sampai terjadi.
Karena itu tidak relevan sama sekali.
Jadi jangan sampai ada upaya mempermalukan.
Dengan cara-cara menggunakan sesuatu yang tidak relevan.
Kalau ingin mempermalukan ya berdebat dengan secara substantif.
Ide, gagasan dan sebagainya.
misalnya dalam satu
Kotak korek api berapa ada berapa pentol misalnya.
Ngaco. Nah, dalam konteks itulah ingin diingatkan oleh Mas Priyo.
Tapi kemudian artikulasinya seperti apa, saya tidak paham.
Karena setelah itu saya tidak ikut dalam rapatnya.
Tapi saya dapat informasi.
Tadi juga saya tanya Mas Priyo terkait dengan itu.
Kemudian kedua, terkait dengan.
Menolak untuk berdebat.
Menolak dengan untuk berdebat.
Tidak ada menolak mendebat.
Orang visi misi saja kami mau langsung.
Langsung capres dan cawapres, apalagi berdebat.
Nah, berdebat itu adalah bagian yang harus dilakukan selama 5 kali itu.
Jadi statement Arya itu sekali lagi ya bohong tadi.
Jadi itu sudah tinggal kalau Arya kebetulan tidak pernah ikut rapat dan tidak pernah hadir.
Bahkan kami bilang Arya, kalau Arya mau buktikan buka saja notulen rapatnya.
Itu tidak ada masalah terkait dengan itu.
Kemudian yang ketiga misalnya tadi disebutkan Mas.
Mas Wahyu terkait dengan moderator segala macam.
Kami sejak awal kami sampaikan silahkan saja moderatornya berdasarkan usulan media.
Even misalnya Metro TV nanti jadi host di apa ya, penyelenggara.
Kami boikot, tidak mau kirim utusan ke Metro TV.
Kemudian kebetulan jadi penyelenggara ditunjuk oleh Metro TV.
Ya silahkan saja pembawa acaranya dari Metro TV.
Kami tidak ada masalah.
Karena proses ini, proses sistematika debat ini sudah dikunci.
Jadi sejak awal tidak ada masalah.
Tapi kan kemudian di dalam forum ya tetap saja.
Berkeberatan dengan ini, nama ini, segala macam.
Itu yang terjadi.
Kemudian terkait dengan nama panelis.
Jadi formatnya panelis itu KPU sudah mengajukan nama, ada 6 nama.
Kemudian, maaf, empat nama.
Empat nama, kemudian TKN mengajukan dua nama.
Kemudian BPN mengajukan dua nama.
BPN itu mengajukan nama Bambang Wijayanto.
Kemudian Margarito Kamis.
Kemudian TKN mengajukan nama Adnan Topan.
Kemudian dengan Bivitri.
Nah, itu sudah disepakati pertama.
Kemudian datang surat dari TKN.
Berkeberatan dengan nama yang kami ajukan.
Kami tidak berkeberatan dengan nama Topan, dengan nama Bivitri.
Tapi TKN ngirim surat, bahkan di media bilang nuduh Mas BW ndak independen.
Kemudian dia mantan tim sukses Anies dan segala tuduhan-tuduhan itu muncul dan disebutkan.
Kirim surat dengan cara resmi.
Kemudian dalam rapat.
Ya sudah, kalau teman-teman berkeberatan, kami
Kalian juga keberatan.
Kalian juga berkeberatan sama.
Enggak, kami tidak berkeberatan dengan Topan.
Kami sama sekali tidak berkeberatan dengan Topan.
Saya saja secara pribadi dengan Adnan kenal.
Dengan Bivitri kenal.
Jadi tidak ada masalah.
Jadi ketika kemudian TKN berkeberatan dengan Mas Bambang.
Ya sudah, kami mau bilang apa?
Akhirnya sudah di ngomongnya ya udah kami anulir.
Akhirnya ya karena kami anulir satu.
Teman-teman kan harus mengurangin satu.
Yang mereka cabut ya Adnan.
Jadi kemudian jangan kemudian dituduh.
Oh, BPN yang kemudian minta Adnan dicabut.
kemudian minta adnan dicabut
Yang justru menganulir sendiri ya TKN.
Tapi setuju saja dengan itu.
Cuma tuduhannya keluar.
Kisi-kisi soal menguntungkan 01.
Bang Usman silakan.
Saya kira ini kan cara bagaimana mengartikulasikannya saja.
Kalau KPU, ya tentu saja KPU harus menggunakan eufemisme, pelembutan sedikit.
Sementara kami sebagai pihak yang bertarung ya harus terus terang.
Bahwa ujung dari yang dimaksud adalah menyampaikan tadi kisi-kisi sebelum debat.
Karena kami juga paham tanpa disebutkan bahwa yang dimaksudkan adalah.
Pertanyaan Pak Jokowi tahun 2014 soal TPID.
Tapi saya harus sampaikan bahwa TPID itu bukan tidak relevan.
Sangat relevan karena singkatannya adalah Tim Pemantau Inflasi Daerah.
Itu urusan negara menjaga inflasi.
Dan inflasi itu ada di daerah-daerah.
Jangan sampai karena tak pandai menari, maka lantai dipersalahkan.
Nah, karena itu ya sudah.
Kalau memang harus dibuka, kita pun siap.
Lah nggak dibuka aja tahun 2014 kita siap kok gitu.
Kemudian ada juga pertanyaan.
Bukan, bukan pertanyaan, tapi ada kejawaban yang salah.
Dari Pak Hatta waktu itu.
Antara Adipura dengan perhanggar di bidang lingkungan.
Itu juga mempermalukan dalam tanda petik.
Iya kan? Nah, itu kemudian nanti makanya diusulkan.
Ya, dengan bahasa politik lah waktu itu Mas Priyo.
Dan kemudian kan terbuka semua di dialog salah satu.
Sampai sekarang pertempuran di antara teman-teman BPM terjadi di Twitter.
Mempermasalahkan Mas Priyo kan begitu.
Jadi crystal clear gitu ya.
Ini persoalan sebetulnya soal bahasa saja kok.
Pada intinya adalah teman-teman, pesannya itu.
Tafsirannya ternyata sama semua begitu kok.
Kita buka kisi-kisi kan begitu.
Kami setuju saja dengan itu.
Cuma tuduhannya keluar.
Kisi-kisi soal menguntungkan 01.
Wah, gitu kan?
Nah, ini bahaya juga.
Makanya kami selama beberapa hari.
Kami ini kan tidak pernah mau membuka dinamika apa yang terjadi dalam rapat.
Termasuk dalam soal host.
Tentu saja host dari TV.
Tapi kan banyak yang diusulkan.
Boleh dong kalau kita misalnya.
Kalau bisa yang ini jangan.
Karena berbagai pertimbangan.
Tapi kan untuk apa itu diungkap?
Ini kan akhirnya membenturkan kami dengan TV atau host.
Yang tadi itu gitu loh.
Sampai hari Senin kemarin.
Saya bilang, udah jumpa pers.
Sampaikan apa yang terjadi di dalam rapat-rapat itu.
Kita nggak pernah keluar.
Yang dikeluarkan oleh KPU atau jumpa pers.
Kan nggak semua harus dibuka.
Nah, tapi lain yang keluar.
Makanya dalam bahasa KPU sendiri kan.
Senyum-senyum di dalam rapat.
Tetapi kemudian berkoar-koar gitu kan.
Kira-kira seperti itu gitu.
Nah, itu kemudian menjadi judul.
Kalau terkait ini.
Jadi memang menariknya.
Mas Wahyu sepertinya harus menertibkan juga teman-temannya.
Statement-statement yang tidak penting.
Itu tidak perlu dikeluarkan.
Jangan lupa loh.
Deretan nama-nama host itu.
Yang mengeluarkan.
Pertama ya teman-teman KPU sendiri.
Nah, jadi harus dikoreksi.
Teman-teman KPU, Mas Wahyu, teman-temannya.
Jangan juga lebay.
Mengeluarkan pernyataan-pernyataan yang tidak penting.
Ketika keluar dari KPU.
Yang ditanya wartawan.
Itu saya misalnya jubir.
Saya akan jawab.
Mereka akan balik ke tanya ke saya.
Tanya ke TKN dan sebagainya.
Jadi saya pikir ini.
Ini sudahlah.
Tapi nama yang dipermasalahkan itu.
Nama yang diusulkan BPN.
Terus kemudian ditolak oleh.
TKN, bukan yang diusulkan KPU.
Ya, itu kan namanya itu keluar.
Tiba-tiba nggak keluar.
Itu pasti ditanya ke BPN.
Pasti ditanya ke TKN.
Nah, ini yang saya sebutkan.
Ini sudahlah tadi sampaikan Mas Wahyu.
Ini adalah evaluasi untuk debat kedua, ketiga, keempat, dan kelima.
Mendengarkan suara publik lebih banyak.
Sebelum debat pertama evaluasinya dibuat.
Saya mau mendengarkan evaluasi dari Perludem dulu deh.
Setelah dinamika ini.
Sih sebenarnya yang terjadi itu apa sebenarnya?
Sejak Pilkada DKI 2012 ya.
Sebenarnya sejak debat ada
Saya sudah mengikuti debat capres pertama.
Dan sangat luar biasa pada waktu itu.
Dan makin ke sini debat itu semakin menjadi mahkotanya kampanye.
Jadi dibandingkan metode kampanye yang lain.
Pemasangan alat peraga.
Penyebaran bahan kampanye.
dan juga perusahaan perusahaan perusahaan
Debat inilah yang kemudian oleh publik ditunggu.
Dan tidak hanya oleh publik.
Itu matters untuk pemilih.
Karena
terutama swing voters
Dalam debat itu kan yang ingin dilihat oleh pemilih kita.
Lalu kemudian oh.
Tahun yang lalu udah ada debat ya?
Ya, tapi kan partnernya beda. Oh, iya.
Ini juga berpengaruh begitu.
Dan situasi, kondisi, kematangan semua kan berbeda.
Jadi apalagi kemudian meskipun.
Kan tinggal ingat yang 5 tahun lalu juga tidak bisa begitu.
Nah, ketika pilihan-pilihan itu keluar dari pakem.
Sekali lagi ya.
Pemilu memang tidak harus selalu sama.
Karena undang-undang juga mengatur soal debat ini tidak spesifik.
Hanya disebutkan debatnya 5 kali dan wajib begitu ya.
Tetapi bagaimana teknis itu diserahkan sepenuhnya pada KPU.
Semestinya yang pertama.
Tidak perlu meminta masukan soal panelis.
Karena bagaimanapun kita percaya.
Berisi 7 orang.
Yang dipilih dengan persyaratan.
Harus netral, profesional, dan kredibel.
Jadi dalam konteks ini.
Kalau KPU memang punya.
Kan tadi punya pilihan nama.
Syaratnya kan jelas.
Tidak boleh berpihak, moderator saja.
Tidak boleh berpihak.
Sekarang misalnya sudah ada rumor nih.
Ya wajar saja KPU kasih pertanyaannya.
Uang nggak dikasih pun akan dikasih.
Sama yang diusulin.
Nah, kan itu sudah bagaimana?
Kasian loh para ahli.
Pakar yang sebenarnya dia dikenal.
Karena kepakaran dan kredibilitasnya.
Lalu diasosiasikan sebagai pakarnya 01.
Dan pakarnya 02.
Jadi ini ada juga orang yang terganggu akhirnya.
Jadi ke depan ini harus dipertimbangkan.
Lembaga yang bersifat nasional tetap mandiri.
Untuk urusan mati napi korupsi saja mereka tegar.
Itu yang pertama.
Kasian juga panelisnya.
Jadi ya teman-teman bilang.
Ya pahamilah, Mbak.
Kenapa KPU kasih?
Kalau bukan KPU yang ngasih,
Nah, ini kan yang tidak benar ya.
Yang kedua soal pertanyaan.
Pertanyaan yang disampaikan itu.
Sekali lagi kisi.
Pak Arief bilangnya daftar pertanyaan.
Ada yang bilang kisi-kisi.
Pak Wahyu konsisten dengan abstraksi kisi-kisi.
Nah, ini saja sudah bikin sebenarnya perbedaan-perbedaan.
Jadi ada hal yang ingin kita lihat ya.
Praevaluasi saja sudah begini.
Evaluasi. Karena kita tahu.
Kalau Mas Arief itu.
Sekarang KPU-nya terbuka.
Jadi itu yang mumpung terbuka.
Kita kasih apa pelurunya banyak gitu.
Inilah nasib talkshow satu jam.
Kita nggak akan pernah menuntaskan.
Saya mungkin lain waktu bisa 3,5 jam.
Tapi apalah daya begitu.
terima kasih bapak bapak sekalian
terima kasih bapak punya
kalau ada waktu yang cukup panjang
saya ingin menggali laluan
coba lebih dalam lagi
Tapi paling tidak Anda sudah mendapatkan.
Gambaran tentang dinamika yang terjadi di ruang media.
Langsung dari narasumber-narasumber yang kami hadirkan.
Pada malam hari ini.
Mudah-mudahan kita lihat.
Debat pertama dan memberikan referensi.
Kepada Anda untuk memilih di April mendatang.
Mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda.
Kita akan jumpa minggu depan.
Dengan topik dan narasumber lainnya.